Mudik Lebaran, Saudara, sudah diberlakukan sejak Jumat pagi dari Tol Cikampek kilometer
Hingga gerbang tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Hingga Sabtu sore ini, gerbang tol Kalikangkung dipadati kendaraan pemudik.
Baik itu mobil pribadi maupun bus penumpang.
Petugas telah membuka semua gerbang tol untuk mengantisipasi menumpuknya kendaraan di gerbang tol.